Pusaka apa yang dimaksud kakek?
Ambuing, ambuing. Jadi sekarang kau meremehkan aku.
Baiklah. Jadi sekarang aku tidak perlu menyesal lagi.
Untuk membunuhmu. Mati di tanganku.

Bunda. Putraku. Putraku Kian Santang.
Aku sungguh anak tidak berguna, Bunda.
Kau sudah berusaha semampumu, Nak.
Syukurlah kau baik-baik saja.
Aku akan membalas.
Perbuatan Balapati yang telah menyerang ibundaku.
Jangan meluapkan amarah.
Bisa mencelakai dirimu sendiri.
Iya, kakek benar.
Kakek guru pun pernah mengatakan kepada aku.
Bahwa orang yang kuat adalah orang yang bisa menahan amarahnya.
Kalau Raden sudah sadar.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Berpeganglah yang lebih erat.
Aku gagal lagi membunuh mereka.
Aku harus menghancurkan istana ini.
Bagaimana keadaanmu, Gusti Ratu?
Aku sudah merasa lebih baik sekarang, Ki.
Kau ikutlah denganku.
Ke suatu tempat.
Aku akan memberimu bekal.
Untuk melawan Balapati.
Mereka tidak bersenjata.
Aku harus menolong mereka.
Tempat apa ini?
Di dalam goa ini.
Ada pusaka yang terkubur.
Raden harus menguasai.
Sebanyak 3 kali.
Nanti akan ada sesuatu.
Apa itu, Kek?
Nanti Raden tahu sendiri.
Untuk menguasai pusaka itu.
Tidak mudah, Raden.
Aku akan masuk ke dalam gua ini.
Aku mohon restu dari kakek.
Pusaka apa yang dimaksud kakek?
Serang anak muda. Astagfirullahaladzim. Dia kebal seluruh pukulan.
Makhluk ini benar-benar kuat. Bagaimana caranya aku melumpuhkannya?
Rupanya kau belum menyerah.
Baiklah, sekarang giliranmu untuk menyerangku. Biar kau tahu kekuatanku.
Aku harus menemukan kelemahan makhluk ini. Mungkin kelemahannya ada pada tubuhnya.
Benda apa itu yang menancap di
Kepalanya. Jangan-jangan itu adalah kelemahan.
Makhluk itu berubah menjadi tombak ini. Ini pasti tombak sakti. Aku harus membawanya.